Dan mengejar dia sampai dia terperosok ke dalam jurang.
Dari keterangan dua orang tersebut.
Tolong Bu Elsa jujur.
Bu Elsa lah yang telah membunuh Pak Roy Alfahri pada tanggal 21 Februari.
Jam 5 sore di klaster Nirwana 4 tahun yang lalu.
Karena mama saya di penjara.
Makanya saya yang kena.
Memang kalian punya bukti apa?
Mama saya udah ngaku kan.
Kalau mama saya.
Mau bunuh Roy.
Gak nyangka karena mama saya seperti ini.
Kalau itu sangkalan Anda.
Lalu bagaimana dengan kesaksian Pak Sumarno?
Ya, saya emang bayar Sumarno.
oh banget ini
Sama kakak saya.
Saya benci sama kakak.
Saya, dia selalu.
mungkin latihan untuk bagus
Saya. Kalian lihat sendiri kan?
Papa saya.
Dia itu dulu belain.
masa umur olika kan
Saya tegaskan saya.
Tidak membunuh.
Saya tidak membunuh.
Kalau misalkan Bapak tangkap saya,
Kalau ini akan menjadi.
Kasus salah tangkap yang kedua kalinya.
Padahal ini udah bener.
Bu Elsa, tolong jawab dengan jujur.
Loh Pak, saya udah jawab jujur.
Apa yang saya bilang itu sudah kenyataannya.
No.
Kita disuruh tunggu di sini dulu.
Terima kasih ya. Anda sudah menepati janji Anda.
Tentu aja saya tepati janji.
Karena setelah satu kebenaran ini terungkap.
Kebenaran yang lain akan segera saya kejar sampai terungkap juga.
Apa maksud Nino tentang Rena?
Pembunuhan ini adalah kasus 4 tahun yang lalu yang dibuka kembali.
Apa yang dikubur Elsa malam itu ada hubungannya dengan kasus ini?
apa sekarang sih
ya udah seseorangin ke tempat
kini kita akan nikmati sepuluh hidup yang akan ada di sekitar mereka
Ada yang salah.
Ini kantor polisi kan?
Bukan rumah lo.
Anda ke sini karena ingin melihat keadaan Elsa, kan?
Saya sarankan kepada Anda, mending Anda pergi jauh-jauh dari sini.
Sebelum Anda juga ditangkap.
Karena Anda pernah mencoba melindungi Elsa.
Saya sarankan kepada Anda, mending Anda pergi jauh-jauh dari sini.
Sebelum Anda juga ditangkap.
Karena Anda pernah mencoba melindungi Elsa.

Aku gak bersalah, sayang.
Jangan biarin mereka.
Nganggap aku kayak tersangka gini.
Ini udah keterlaluan.
Ini nggak bisa, sayang.
Papa minta tolong jalanin aja ya.

Kenapa sih?

Buat
t log funktion immigration eksperimenbtu yang ini
Sudah, sudah. Kami minta tenang.
Memang saat ini kami belum bisa menahan Bu Elsa.
Karena kami belum cukup bukti untuk menangkapnya sekarang.
Apalagi Bu Sarah masih bertahan pada pengakuannya.
Tapi berdasarkan keterangan Pak Sumarno dan Pak Surya.
Yang mengarahkan Bu Elsa lah pelakunya.
Kami masih perlu penyelidikan lebih lanjut.
Dan mulai hari ini,
Status Bu Elsa kami tetapkan sebagai tahanan rumah.
Saya kan belum terbukti bersalah.
Saya minta Bu Elsa tenang dulu.
Walaupun keterangan dari para saksi mengarah kepada Anda adalah pelakunya.
Tapi kami kepolisian.
Masih perlu melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Untuk mengungkap kebenarannya.
Memang Anda bersalah.
Maka status Anda akan meningkat menjadi tersangka.
Dan apabila Ibu terbukti tidak bersalah,
Ini nggak adil, nggak bisa, nggak bisa.
Saya bukan penjahat ya, Pak.
Saya nggak mau jadi tahanan.
Sayang, aku gak pantas jadi tahanan, sayang.
Gini gak bisa, ini gak adil.
Elsa, udah nak.
Udah, Nak. Tolong.
Keputusan ini kami ambil sudah melalui prosedur.
Jadi sudah mutlak.
Kami minta kerjasama Ibu.
Dan selama penyelidikan ini berlanjut,
Dan ibu menjadi tahanan rumah.
Bu Elsa tidak diizinkan keluar rumah.
Dan kami akan menempatkan satu petugas kami.
Untuk menjaga Bu Elsa.
Bahwa Bu Elsa tidak keluar rumah.
Dan Pak Nino.